Mas, aku udah lihat fotonya.
Terima kasih ya.
Semoga kamu bisa lebih tenang ya.
Mas, aku mau sesuatu.
Kue putu, cireng, cilok, cilor, atau apa?
Saya beliin sekarang ya.
Aku gak mau makan, Mas.
Kau pulang sekarang ya.
Ya udah saya pulang sekarang ya.
Hati-hati, aku tunggu ya.
Andin mau bicara apa sama gue?
gayanya pun aku away
pertama kali dia nstol harry yang kena presupilinait faire
Lo harus bisa atur semuanya sebaik-baiknya.
Bisa hancur semuanya.
Jangan-jangan ini bukan karena masuk angin aja.
Kayaknya setelah dari sini gue perlu cari test pack.
Gue mau pastiin ada apa sebenarnya dengan badan gue.
Pak Riki, bunga pesanannya.
Taruh di situ aja.
Oke Pak Riki, makanan, minuman, dan bunganya sudah selesai kami siapkan.
Ini buat kalian semua ya.
Terima kasih, Pak.
Sekarang kalian boleh pergi.
Ya.
Elsa kenapa belum datang ya?
Apa masih di jalan?
Aku sengaja ngajak kamu ke sini karena emang tempat ini reviewnya bagus.
Banyak yang bilang kalau makanannya emang enak.
Aku seneng kalau kamu suka.
2 minggu lagi kan.
Kita mau program kehamilan kamu.
Aku harap kamu kerjanya gak capek-capek.
Biar keberhasilannya bisa maksimal ya.
Dia udah nunggu gue di atas.
Aku boleh tanya?
Itu kan angkatnya aku.
Yang lahirin aku siapa?
Papa kamu udah di surga, sayang.
Papa aku dari surga.
Sudah meninggal ya, Oma?
Ya, Roy sudah meninggal.
Tapi, by the way, Rena mau roti coklat nggak?
Ya udah kalau gitu kita mampir ke toko roti buat beli roti coklat buat Rena ya.
Kok Bu Bos tahu ya papanya Rena udah meninggal?
Loh, kok Randy balik lagi sih?
sementar ya pak
sementar ya pak
Bukan.
Bukannya orang yang sama Ricky.
Kok kamu ajak ke sini sih?
Ada yang mau kubicarain sama dia.
Mendingan kita temuin aja yuk.